Informasi seputar penyelenggaraan ibadah haji tahun 2020.
Saudara, 61 calon haji asal Kabupaten Sikka, Nusa Tenggara Timur.
Mulai diberangkatkan menuju Tanah Suci Mekah.
Dari Bandara Frans Seda Maumere, Nusa Tenggara Timur.
Suasana haru keluarga mewarnai keberangkatan jemaah haji.
Sejak pagi hari rombongan keluarga jemaah haji.
Sudah memadati Bandara Franseda.
Untuk mengantar jemaah haji yang akan berangkat.
Menggunakan menunaikan ibadah haji.
Jemaah haji ini terdiri dari 24 orang laki-laki.
Dan 37 orang perempuan.
Menurut rencana, 61 calon haji ini akan turun.
Di Surabaya, Jawa Timur dan bergabung dengan jemaah haji.
Dari daerah lain sebelum diberangkatkan ke Tanah Suci.
Saudara, 4 calon haji dari Embarkasi Surabaya
Dari empat jemaah ini, dua meninggal di Tanah Suci.
Dari Asrama Haji Embarkasi Surabaya.
Keempatnya akan mendapat asuransi.
Dan dilakukan badal haji.
Atau sekitar 24.840 calon haji.
Jumlah ini merupakan 63% dari total jemaah haji.
Yang berangkat melalui embarkasi Surabaya.
Aparat keamanan Arab Saudi karena berhaji.
Dua orang di antaranya yang berperan sebagai
Koordinator jemaah ditahan dan diproses.
WNI ini ditangkap aparat keamanan Arab Saudi.
Di tempat Mikot Umroh Bir Ali Madinah.
Pada 28 Mei lalu. Mereka ditangkap.
Karena kedapatan keberangkatan haji.
Menggunakan visa ziarah Syakhsiyah.
Hasil pemeriksaan 22 orang WNI yang ditangkap ini.
Telah dibebaskan dan dinyatakan tidak bersalah.
Sedangkan dua lainnya yang berperan sebagai koordinator jemaah.
Ditahan untuk diproses hukum.
Dalam pemeriksaan yang didampingi oleh.
Tim Perlindungan Jamaah KJRI Jeddah.
Diketahui bahwa mereka ingin melaksanakan.
Ibadah haji dengan menggunakan visa yang
Memang tidak semestinya digunakan untuk.
Semalam kami telah mendapatkan informasi bahwa.
Orang jamaah dinyatakan bebas, tidak bersalah.
Sementara dua orang koordinatornya dinyatakan bersalah akan.
Dan akan mendapatkan proses hukum lebih lanjut.
Tenaga kesehatan haji melakukan screening.
Atau penapisan kesehatan terhadap jemaah haji lansia.
Screening dilakukan untuk mendeteksi dan memonitor kondisi.
Kesehatan jemaah haji selama di Tanah Suci.
Screening atau penyeleksian kesehatan dilakukan.
Di masing-masing sektor yang berdekatan dengan hotel jemaah.
Petugas mengecek kesehatan jemaah haji, lansia, dan risiko tinggi.
Untuk memonitor kondisi kesehatan jemaah haji.
Screening kesehatan difokuskan ke sejumlah penyakit.
Berisiko tinggi di antaranya penyakit jantung.
Nantinya hasil screening ini juga akan dijadikan.
Rekomendasi petugas dalam menentukan siapa saja jemaah.
Yang dapat wukuf di Arafah secara mandiri atau harus dibantu petugas.
Mulai besok kita akan menjalankan Poliristi.
Dengan cara menyapa ke sektor.
Jadi kita turunkan tim dokter spesialis ke sektor.
Untuk memeriksa, membantu kloter apabila ada jamaah Risti.
Dengan keluhan maka akan kita periksa ulang.
Dan ini mungkin nanti akan jadi rekomendasi.
Apakah bagaimana aktivitas jamaah nanti saat di Arab Saudi.
Seorang jemaah haji asal Indonesia diduga mengalami dehidrasi.
Dan sempat mengamuk di jalan.
Beruntung petugas haji langsung membawanya ke kantor haji untuk ditenangkan.
Panas Bu yuk, di dalam yuk. Panas Bu yuk.
Dan hendak membuka jilbab beserta pakaiannya.
Di pinggir jalan di Kota Mekah, Arab Saudi.
Seorang mukimin menemukannya di jalanan.
Dan membawanya ke kantor petugas penyelenggara ibadah haji PPIH dengan mobil.
Namun RSH sempat memberontak dan minta turun dari mobil.
Diduga terpisah dari rombongannya di Masjidil Haram.
Dan hendak pulang ke hotel dengan berjalan kaki.

Ketemu di mana, di restoran Azizia Romansia.
Belum diturunin sama orang yang menemukan, langsung loncat, mau loncat dari mobilnya.
Tapi turun, langsung lari ke sini, Pak.
Ketemu di Romansia itu di Hotel.
Di apa? Di restoran Romansia yang ada di Azizia.
Saudara, PPIH Embarkasi Solo mulai menerima
ribuan paket air zam zam yang dibawa pihak penerbangan dari arab saudi
Yang dibawa pihak penerbangan dari Arab Saudi.
Untuk selanjutnya didistribusikan ke kabupaten kota asal jemaah haji.

Zam-Zam dari Arab Saudi sudah tiba di Asrama Haji Donoduhan, Boyolali, Jawa Tengah.
Paket air Zam-Zam ini sengaja disediakan pemerintah untuk dibagikan ke tiap jemaah haji sebagai buah tangan dari Tanah Suci.
Nantinya tiap jemaah haji akan mendapat satu paket air zam-zam kemasan galon 5 liter sepulangnya mereka dari Tanah Suci.
Kita sudah menerima satu paket Zam-Zam, isinya 3.000 paket Zam-Zam yang berisi masing-masing 5 liter. Munggah setawa.
Selain amalan wajib, jemaah haji juga dianjurkan menjalankan amalan sunnah saat berada di Madinah.
Sejumlah amalan sunnah yang bisa dilakukan jemaah haji di Madinah adalah ziarah dan berdoa di Raudah dan makam Nabi Muhammad.
Melaksanakan sholat tahajud dan juga sholat duha.
Pembimbing Jemaah Haji Patuna, Muhammad Zen, mengatakan waktu di Madinah baiknya dimanfaatkan untuk memperbanyak amalan sunnah.
Kemudian mereka menghidupkan malam-malamnya dengan bertahajud.
Tidak lupa juga para jemaah ketika memasuki masjid disarankan untuk beriktikaf.